Dan menyebabkan kerusakan infrastruktur di Jepang.
Hingga kurang dari 700 hari menjelang
Olimpiade Tokyo, perwakilan Komite Olimpiade Internasional.
Dan Komite Penyelenggaraan Olimpiade dan Paralimpiade Tokyo 2020.
Mengadakan pertemuan di Tokyo untuk membahas masalah persiapan.
Potensi terjadinya bencana alam ikut dipertimbangkan oleh IOC.
Dan juga pihak penyelenggara Olimpiade Tokyo 2020.
Ketua Komite Penyelenggara Olimpiade Tokyo, Yoshiro Mori.
Berharap kemenangan petenis Jepang.
Naomi Osaka dalam turnamen Amerika Serikat Terbuka.
Setelah mengalahkan petenis nomor satu dunia.
Serena Williams dapat membangkitkan semangat atlet dan warga Jepang.
Dalam menyambut Olimpiade di Tokyo nanti.
Whenever I
Another natural disaster has occurred. We had the typhoon and the flood.
Western region before the last meeting, and then last week again you had an earthquake in Hokkaido, and again massive loss of life.
Kita ke Amerika Serikat, warga North Carolina bersiap menghadapi ancaman badai Florence.
Yang diperkirakan akan datang sekitar 3 hari lagi.
Lebih dari 1 juta warga di sepanjang pantai Carolina dievakuasi.
Setelah diprediksi akan datang badai Florence.
Yang dinilai sebagai badai terkuat dalam 3 dekade terakhir.
Pusat Badai Nasional menyatakan dengan kecepatan angin.
Sekitar 220 km per jam.
Badai Florence akan menerjang wilayah perbatasan antara North Carolina dan juga South Carolina.
Warga juga terlihat bersiap menghadapi bencana antara lain dengan memasang pengaman jendela.
Serta menyimpan makanan dan air bersih.
Rusia menggelar latihan militer terbesar pasca pecahnya negara Uni Soviet beberapa dekade lalu.
Latihan militer ini juga diikuti oleh Tiongkok.

Latihan gabungan yang dimulai pada Selasa waktu setempat ini melibatkan 300.000 pasukan,
6.000 tank dan kendaraan tempur, 1.000 pesawat terbang dan 80 kapal angkutan atau angkatan laut.
Kementerian Pertahanan Rusia mengatakan latihan ini dibagi ke dalam dua bagian.
Yang pertama, latihan akan melibatkan pergerakan pasukan dengan sebuah sistem pertempuran.
Yang dikendalikan dengan jarak jauh di wilayah darat, laut, dan udara.
Kemudian di bagian kedua, pertempuran akan melibatkan beberapa persenjataan Rusia yang baru dikembangkan.
kementerian pertahanan rusia mengatakan latihan akan melibatkan pergerakan pasukan dengan jarak jauh di wilayah darat
kementerian pertahanan rusia mengatakan latihan akan melibatkan pergerakan pasukan dengan jarak jauh di wilayah darat
CNN Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesian Newsroom akan kami hadirkan kembali.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih, sampai jumpa.